Permukiman warga di Kelurahan Lumpue, Kecamatan Bacukiki, Barat Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Sabtu malam tergenang air. Banjir mulai mengenangi rumah sejak Sabtu petang dengan ketinggian 1 meter. Untuk saya Saya mengatakan
Intensitas hujan yang tinggi serta kurangnya saluran pembuangan air yang memadai menyebabkan
Air bermuara di permukiman warga. Kondisi banjir diperparah dengan air laut. Tadi mulai salat maghrib.
Setelah Badang Isa. Nah, Ya. Terus Terus apa? Selama namanya ada banjir di Parepare, selama saya tinggal di sini.
Barusan paling parah ini. Sampai 1 meter di dalam rumah kemarin. 1 meter, 2 jengkal ya? hanya 2 jengkal. Iya.
Di Banyumas, Jawa Tengah, warga digegerkan dengan penemuan jasad sepasang suami istri warga desa
Samudra Kulon, Kecamatan Gumelar, Kabupaten Banyumas, Jumat malam. Jasad korban berusia
Dan 75 tahun ini ditemukan tersangkut di gundukan batu saat warga sedang melintas di
Pinggir sungai. Menurut keterangan warga, sepasang suami istri ini diduga terseret arus saat hendak
Menyeberangi sungai. Suami istri yang selalu tampak bersama itu diketahui akan pulang ke
Rumah setelah dari kebun. Posisinya tuh tengkurap gitu, posisi masih kayak gitu, tengkurap. Masih kayak gitu? Iya. Sudah meninggal? Udah meninggal, ya nggak tahu meninggalnya, nggak tahu, saya terus langsung lari aja.
Polisi dan tim medis yang
Mendapat laporan warga langsung mengevakuasi jasad korban. Tim Liputan, CNN Indonesia.